Tapi kasihan juga kalau sampai dia tahu kalau Andin itu bunuh Roy. Mama nggak bisa bayangin, pasti dia.
Shock berat. Dia pasti kaget. Ya masalahnya Mama tahu benar kalau Rosa itu sayang banget sama Roy.
Kasian kan lo? Berarti.
Halo enggak? Al, malam lu pasti datang kan ke acara gue?
Ya, oke. Nah, gitu dong. Kan kemarin udah janji sama.
Gue mau datang, pokoknya gue tunggu. Lo harus datang, ya. Iya. Oke.
Thanks ya Al.
Udah, gitu aja.
nggak ada yang lain gitu
Coba mikir ada sesuatu nggak sih gitu.
Kan gue ulang tahun, lu gak ngucapin selamat ulang tahun, happy birthday, atau panjang umur atau apa gitu.
Ya ampun, gak, gue sampai lupa loh.
Tapi kalau dipikir-pikir ya.
Urusan rumah tangga orang, kita yang mikirin.
Happy birthday ya, Angga. Salaman doang. Lu kaku banget sih. Lo nggak peluk gue gitu, selamat ulang tahun.
Dan sekarang dia udah tenang di atas sana.
Dan gue yakin.
Dia kalau ngeliat gue tertawa kayak gini.
Dia pasti bahagia.
Dikit lah mungkin.
Dia cemburu ngeliat kita.
Udah deh, gak usah aneh-aneh.
Udah, aku mau pergi dulu.
Pokoknya aku mau siap-siap buat nanti malam.
Makin penasaran gue sama Michi.
Aduh, hidungnya mana?
Tadi mama datang, Oma.
Andin tadi sini?
Besok mau dateng.
Berarti besok aku bisa ketemu sama Andin.
Mungkin ini kesempatan untuk aku bujuk Andin.
Supaya dia mau memaafkan Al.
Papa udah balik lagi ke rumah.
Soalnya papa juga.
Bosen di rumah sakit, Sa.
Kamu dari mana?
Aku tadi ada urusan sebentar.
Papa mau istirahat dulu ya di kamar.
Aku bantu, Pak.
Kamar ya.
Nggak usah, Noh.
Biar papa sendiri aja.
Rena ada di rumah.
Sayang, tadi tuh mama ketemu Tante Rosa di rumah sakit.
Kok kelihatannya dia kayak nggak ada masalah.
Kayak biasa-biasa aja.
Ya, harusnya dia itu kan.
Karena Andin itu kan.
Udah bunuh Roy.
Belum tahu kali, Ma.
Mungkin dia biasa-biasa aja karena belum tahu.
Tapi kasihan juga kalau sampai dia tahu.
Kalau Andin itu bunuh Roy.
Pasti dia shock berat.
Dia pasti kaget.
Mama tahu benar.
kasian kan lo

Berarti kalau mamanya Al tahu soal itu, rumah tangganya Mbak Andin sama Aldebaran bakalan hancur berantakan.
Aku
Nino pasti akan semakin punya peluang buat kembali lagi sama Mbak Andin.
Jangan sampai Nino balik.
Biarpun Mbak Andin udah janji sama gue.
Supaya dia nggak deketin Mbak Andin lagi.
Oh, sorry Kak, sorry.
Jalan nunduk aja sih, Bu.
Ya, tadi lagi main handphone. Maaf, Kak.
Pulang bareng yuk, gue anterin.
Gak usah kak, makasih.
Aku ada yang jemput kok, ada supir.
Ini nih baru namanya dosen sultan.
Nggak gitu kan, namanya kan juga.
Dapat fasilitas dari kampus.
Jadi mana mungkin lah aku nolakin.
Ini handphone juga dikasih?
Kok gue gak dapet ya?
Ya mungkin karena lo kurang keren kali ya.
Ini nih, udah mulai deh resenya.
Bercanda, Kak. Ini aku cuma lagi nunggu dijemput aja nih.
Mobil dari kampus parkirnya di sebelah sana, Bu.
Mari saya antar.
Yaudah Kak, aku jalan duluan ya.
Aneh, gue baru tahu ada fasilitas mobil dan supir dari kampus.
Akhirnya Mbak Mirna udah pulang.
Aduh, orang Kiki mau nanya sesuatu sama Mbak Mirna.
Ini punya Mbak Mirna bukan?
Mana pernah gue punya kotak beginian, cakep banget tuh.
Kiki nggak tahu, Mbak, soalnya belum Kiki buka.
Coba dibuka daripada kita penasaran.
Ih, jangan gitu, emang boleh.
Iya, kan lo nanya juga punya siapa, gue juga gak tahu.
Ya juga sih.
Cakep amat tuh cincin.
Siapa nih, Ki?
Ya Kiki juga nggak tahu, Mbak, makanya Kiki nanyain Mbak Mirna barusan.
Lu nemunya di mana sih?
Dia pengen ngelamar lo.
Ngelamar Mbak Mirna kali.
Ngapa jadi ngelamar ke gua?